Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM resmi menerbitkan izin penggunaan darurat untuk vaksin merah putih atau vaksin Inavac.
Kepala BPOM Penny Lukito mengatakan vaksin Inavax seluruhnya merupakan vaksin buatan dalam negeri.
Dan berikut pernyataan Kepala BPOM beberapa saat lalu.
Jadi alhamdulillah dengan penuh rasa syukur pada hari ini Jumat tanggal 4 November.
Badan POM mengumumkan kembali informasi pada masyarakat adanya persetujuan penggunaan.
Emergency Authorization dari vaksin COVID-19 produksi dalam negeri.
Atau dikenal juga sebelumnya dengan vaksin merah putih ya.
Salah satu vaksin merah putih dan vaksin merah putih pertama yang berhasil dikembangkan.
Dan mendapatkan emergency use authorization.
Platform teknologi dari vaksin Inavac adalah inactivated, dikembangkan oleh Universitas Airlangga.
Diproduksi serta didaftarkan oleh PT Biotis Pharmaceutical Indonesia.
Dikembangkan dari hulu atau awal tahapan pengembangan suatu vaksin baru dengan menggunakan
Pasien COVID-19 di Surabaya.
Tentunya Badan POM sebagai otoritas obat dengan bangga dan mengapresiasi langkah yang telah dilakukan.
Dan kami juga mengikuti ya bagaimana perjuangannya dari awal sampai dengan titik sekarang.
Dan mudah-mudahan ke depan proses produksi akan berjalan dengan lancar sesuai dengan ketentuan.
Yang berlaku dan akan selalu kami kawal tentunya, kaitkan dengan mutunya nanti dan keamanan.
Dan khasiatnya yang sudah dibuktikan dalam uji klinik yang akan kami laporkan.